Bergeser ke Pulau Jawa, sudah ada rekan kami Abel Insani dari Jalur Nagreg.
Selamat pagi Abel, seperti apa situasi terkini dari sana? Silakan dengan laporan Anda, Abel.
Untuk pagi ini dari jalur Nagreg sebenarnya tidak jauh berbeda dengan pagi kemarin.
Ya, ini memang sudah mulai lengang dan juga untuk jalur Nagreg ini sudah mulai terlihat kembali normal begitu.
Artinya memang sudah tidak ada kepadatan dari lalu lintas ataupun juga sudah tidak ada antrian kendaraan yang terlihat.
Memang untuk puncak arus mudik ini kan sudah terjadi pada tanggal 14 April atau 2 hari yang lalu.
Tetapi tidak menutup kemungkinan bahwa masih ada warga yang baru akan melakukan balik ke perantauan pada hari ini.
Dari kendaraan roda 4 ataupun juga roda 2 yang masih terlihat membawa banyak barang bawaan.
Nah, inilah yang menjadi salah satu bukti bahwa baru ada dari warga yang melakukan balik ke perantauan pada hari ini.
Tetapi untuk saat ini situasinya di jalur Nagreg ini memang lancar.
Masih ada kendaraan baik roda 4 ataupun juga roda 2 yang berlalu lalang begitu, tetapi memang sudah mulai lancar.
Untuk saat ini dari dua
Jalur, yakni jalur dari arah Garut menuju ke Bandung atau dari Bandung menuju ke Garut, ini memang masih terlihat ramai.
Tetapi hal ini yang paling ramai adalah dari arah Garut atau arah Limbangan menuju ke Bandung.
Di mana untuk saat ini masih didominasi oleh kendaraan roda 2.
Nah, memang untuk bagi para warga yang baru melakukan balik ke perantauan hari ini juga.
Dari kepolisian terus melakukan himbauan bahwa memang kebanyakan atau mayoritas dari warga yang melakukan arus balik ini kan bisa melakukan perjalanan lebih dari 5 jam, 6 jam begitu.
Sehingga dari polisi juga memberikan himbauan agar warga ini tetap berhati-hati dan juga bisa beristirahat selama 4 jam sekali.
Jadi 4 jam sekali ini harus beristirahat untuk menjaga dari tubuh.
Untuk bisa tetap fit dan prima dan bisa melakukan perjalanan dengan aman dan juga nyaman.
Kemarin saya juga sempat bertemu dengan salah satu pemudik yang juga melakukan perjalanan.
Nah, biasanya pada saat hari biasa hanya melakukan perjalanan selama 4 jam.
Tetapi pada saat arus balik di jalur Nagreg yang memang kemarin cukup macet begitu ya.
Ini bisa melakukan perjalanan hampir 7 jam.
Yang artinya memang kepadatan arus lalu lintas.
Di jalur Nagreg pada saat arus balik ini memang terjadi cukup padat dan juga antrean kendaraan ini cukup panjang.
Sehingga menimbulkan adanya diharuskan ada penerapan rekayasa lalu lintas.
Ya, ini seperti jalur kontraflow yang dibuka.
Lalu juga ada jalur one way dan juga buka tutup jalur dari dua wilayah.
Yakni Garut dan juga Nagrek begitu.
Tetapi untuk saat ini Gita dan juga saudara, untuk
Keadaannya atau situasinya di jalur Nagreg ini sudah mulai lengang.
Terlihat dari beberapa yang tadi juga saya sudah lihat.
Warga yang berangkat kerja ke pabrik.
Lalu juga ada anak-anak sekolah yang sudah mulai bersekolah begitu ya.
Artinya memang untuk arus balik pada hari ini sudah mulai.
Maksud saya sudah selesai dan sudah.
Jalanan ini sudah mulai lengang kembali.
Dan kita melihat situasi dan kondisinya meskipun masih ada yang baru melakukan.
Tetapi kondisinya cukup kondusif dan tidak ada kemacetan.
Terima kasih Abel Insani yang melaporkan langsung dari jalur Nagreg, Jawa Barat.